Tinggal di daerah terpencil dengan akses wilayah yang terbatas.
Seorang ibu di Kampung Cicendo, Desa Rancakole,
Kecamatan Arjasari, Kabupaten Bandung.
Terpaksa harus ditandu oleh kerabatnya.
Menggunakan sarung dan bambu.
Ketika hendak pulang melahirkan dari bidan.
Wanita tersebut adalah Ranti.
Ia terpaksa harus ditandu oleh kerabatnya.
Dengan menggunakan sarung dan bambu.
Ketika hendak pulang menuju ke rumahnya.
Setelah melahirkan di bidan.
Peristiwa tersebut diketahui terjadi pada hari Senin.
Tanggal 28 Februari 2022 lalu.
Diketahui lokasi bidan yang jauh.
Serta kediaman Ranti yang berada di kawasan terpencil.
Dan sulit diakses moda transportasi.
Terlebih kondisi jalan yang buruk.
Menjadi penyebab masih adanya warga yang harus ditandu.
Menggunakan sarung dan bambu seperti ini.
Namun meski demikian,
Ibu dan bayi laki-lakinya selamat.
Dan sudah berada di kediamannya.
Pisan, kondisinya di sini hujan gerimis.
Jadi kepaksa walaupun dia kondisinya nggak bisa jalan.
Cuma kemarin kejadian yang viral itu.
Dibawa pakai tandu, pakai sarung.
Emang kejadiannya tuh dia tuh udah ngelahirin.
Cuman kan karena dia udah ngelahirin.
Jadi tandu, dibopong pakai sarung.
Waktu perjalanan mau pulang.
Bupati Bandung mengatakan.
Telah menginstruksikan langsung Camat Arjasari.
Agar segera mendatangi kediaman Ranti.
Untuk mengecek kondisi.
Dan bila perlu dibawa ke rumah sakit.
Kita ini sudah ada kendaraan operasional.
Di masing-masing wilayah pembangunan.
Saya sudah sebarkan 7 unit kendaraan.
Nah, tentu ini kurang informasi ya.
Di Pak Camat sudah saya tadi perintahkan.
Bahwa kendaraan operasional ini.
Bisa digunakan di antaranya untuk mengangkut kalau.
Kalau toh masyarakat.
Membutuhkan.
Sebelumnya pada hari Rabu kemarin,
Salah satu akun informasi Kabupaten Bandung.
Diriuhkan dengan adanya informasi.
Bahwa salah satu warganya.
Yang hendak melahirkan terpaksa harus ditandu.
Menggunakan sarung dan bambu.
Karena akses jalan yang masih berkontur tanah.
Dan tidak bisa dilalui kendaraan.
Chandra Febriana, Bandung.